Bersiap mudik ke Pulau Jawa.
Untuk tahun 2023, besaran tarif tol Trans Jawa dari Jakarta ke Surabaya sebesar Rp733.100.
Sementara untuk bahan bakar minyak jenis Pertalite yang diperkirakan akan habis sekitar 500 sampai 600 ribu rupiah.
Jika pulang pergi, biaya yang dibutuhkan sekitar 2,6 juta rupiah.
Cukup besar ya.
Namun ada alternatif ekonomis yaitu melalui jalur Pantura.
Yang besaran biaya transportasinya dari bahan bakar minyak diperkirakan antara 500, 600 sampai 700 ribu rupiah.
Jika pulang pergi antara 1,2 sampai 1,4 juta rupiah.
Saat ini saya akan mencoba mencari tahu seperti apa kondisi jalur lalu lintas di Pantura.
Selain kondisi hujan yang lebat dengan jarak pandang yang terbatas.
Apa saja yang perlu diwaspadai di sana dan apakah ada tempat istirahat yang nyaman dan asik pada saat lelah?
Menjadi salah satu alasan pemudik menempuh jalur pantai utara.
Namun, waktu tempuhnya tentu lebih panjang.
Jika melalui jalan tol Trans Jawa, waktu tempuh Jakarta-Surabaya antara 10 sampai 12 jam.
Namun jika melewati jalur Pantura, waktu yang dibutuhkan bisa 17 sampai 20 jam tergantung tingkat kepadatan lalu lintas.
Banyaknya kendaraan roda 2 yang melintas di jalur Pantura.
Juga jadi tantangan tersendiri.
Bagi pengendara mobil pribadi.
Jalan Pantura juga merupakan jalur utama perlintasan kendaraan berat.
Bagi pemudik di jalur Pantura,
Selain berebut jalanan dengan kendaraan-kendaraan besar.
Yang patut diwaspadai adalah ketika melintasi area dengan hutan jati yang cukup panjang.
Serta minim penerangan.
Di sisi lain, sejumlah lubang juga bisa ditemui di jalanan Pantura ini.
Serta karakter dari jalanannya yang cenderung didominasi oleh
Jalan Pantura di Jawa Timur.
Tepatnya yang menghubungkan Lamongan, Gresik, dan Surabaya.
Bergelombang di beberapa ruasnya.
Kondisi seperti ini bisa dijumpai hampir setiap 2 km.
Bahkan, di jalur penghubung Gresik Lamongan,
Ada sejumlah lampu penanda marka jalan hilang.
Perbaikan jalan di sejumlah titik juga membuat waktu tempuh semakin panjang.
Di Jalan Raya Manyar Gresik misalnya.
Perbaikan saluran air dan penanaman kabel sepanjang 2 km.
Memperlambat perjalanan hingga 1 jam.
Mengatasi kemacetan ini butuh waktu 1 jam lebih.
Tiap hari itu, Mbak. Wah, parah banget, Mbak.
Kalau sudah mendekati arus mudik itu pasti parah.
Soalnya hari-hari biasa kayak gini parah.
Itu pun nggak kok cuma jam kerja.
Tapi mulai pagi sampai malam, gini terus.
Lelah dan kebosanan melanda.
Waktunya beristirahat sejenak.
Salah satu tempat yang cocok disinggahi adalah
Pantai Pasir Putih Dalegan Gresik.
Sekitar 3 sampai 4 jam dari Surabaya.
Di sini, pemudik bisa singgah sembari menikmati panorama pantai utara.
Ya cocok, buat saya cocok.
Kalau perjalanan jauh buat istirahat.
Menenangkan dulu, ini cocok, Mbak.
Buat hiburan biar tenang di kota kan.
Nggak ada hiburan seperti laut gini.
Cukup dengan membayar tiket Rp10.000 per orang.
Pemudik bisa melepas lelah dengan berfoto dan bermain pasir.
Setelah melepas penat dari perjalanan panjang di pantai yang eksotis,
Dan kembali bersiap melanjutkan perjalanan ke kota tujuan.
Jangan lupa pula menikmati kuliner khas Pantura.
Seperti garang asem khas Kudus.
Gulai kepala ikan manyung khas Tuban.
Dan nasi boran Lamongan, serta nasi krawu Gresik.
Namun yang patut paling penting diperhatikan adalah faktor keamanan dan keselamatan.
Eka Rima, Gancar Wicaksono, Gresik, Jawa Timur.